Pemerintah resmi menyalurkan program bantuan pangan 2020.
Untuk masyarakat yang dikategorikan sebagai keluarga penerima manfaat.
Yang tersebar di seluruh Indonesia secara serentak pada Kamis 6 April 2022.
Penyaluran bantuan pangan ini dilakukan oleh Badan Pangan Nasional Bapanas.
Bersama dengan Perum Badan Urusan Logistik Bulog.
Disampaikan oleh Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi.
Yang ditemui di Komplek Pergudangan Bulog Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Kamis pagi.
Menyatakan bahwa total penerima manfaat dari program ini. Kita itu
Mencapai lebih dari 21,3 juta penerima.
Ini tugasnya kepada saya dan Pak Dirut Bulog dari Pak Presiden harus selesai.
Diharapkan dapat membantu sekali lagi saudara-saudara kita.
Yang memang memerlukan. Datanya dari Kementerian Sosial.
Kemudian Badan Pangan menugaskan Perum Bulog.
Karena Probulog ini saat ini penugasannya dari Kepala Badan Pangan Nasional.
Dan Bulog dipersilahkan untuk dapat melakukan pendistribusian bersama mitra strategis.
Sementara itu, Perum Bulog selaku penyedia dan penyalur beras bantuan bagi masyarakat.
Menyatakan telah mempersiapkan sebanyak 640.590 ton beras.
Yang akan disalurkan selama 3 bulan ke seluruh Indonesia.
Di mana setiap bulannya masing-masing dialokasikan sebanyak 213.530 ton beras.
Dengan kemasan 10 kg per penerima.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menjelaskan bahwa untuk penyaluran bantuan pangan,
Pihaknya akan menjamin ketepatan sasaran penerima sesuai dengan data.
Yang diberikan oleh Kementerian Sosial dengan menggandeng sejumlah perusahaan ekspedisi.
Jadi sesuai dengan alamat ya, alamat yang tertera yang dari kita dapat dari Kemensos. Ya tadi saya sampaikan tadi.
Saya singgung, kalau sistem yang kita seperti dulu juga langsung ya, by name by address.
Jadi ini nanti yang nanti kita ikuti, kata Pak Kepala Badan Pangan Nasional.
Ini setiap hari bisa kita trace barang ini larinya ke mana, jatuhnya ke mana.
Sudah diterima atau belum, kapan diterimanya, kita tahu persis.
Karena udah sistem ya. Jadi nggak ada lagi yang nanti, oh nggak diterima walaupun sekalipun di pedalaman.
Nah, hari ini kita lakukan yang sama dengan pendistribusian di seluruh Indonesia.
Door to door, ya, nanti sesuai dengan alamat.
Penyaluran program bantuan pangan 2023 ini direncanakan berjalan mulai Maret lalu hingga bulan Mei mendatang.
Selain itu, program bantuan ini juga diproyeksikan agar bisa memiliki dampak kepada para petani dan peternak lokal.
Sekaligus membantu masyarakat serta menjaga inflasi ekonomi secara
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.